Selama bulan Agustus, masyarakat umum dapat menikmati lukisan-lukisan bersejarah yang selama ini terpajang di 6 istana kepresidenan di seluruh Indonesia.
Tidak hanya maestro seni dari dalam dan luar negeri, karya salah satu presiden Indonesia pun dapat Anda lihat.
Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Lukisan Hengantung yang berjudul Memanah ini merupakan saksi kemerdekaan Republik Indonesia.
Lukisan ini sendiri dibeli oleh Insinyur Soekarno di tahun 1943 dan kemudian dipamerkan.
Dipasang di teras rumah Jalan Pegangsaan Timur nomor 50.
Nah, lukisan yang ada dalam pameran ini merupakan hasil reproduksi yang dibuat oleh seniman Haris Purnomo.
Sayangnya lukisan aslinya sendiri sekarang sudah dalam kondisi rusak.
Lukisan Hengantung adalah salah satu dari 28 koleksi Istana Kepresidenan yang dipamerkan di Galeri Nasional selama Agustus 2016.
Selain lukisan juga dipamerkan koleksi keramik dan buku.

Untuk pertama kalinya, masyarakat dapat menikmati keindahan karya seni terbaik yang menghiasi Istana Kepresidenan di seluruh Indonesia.
Dalam pameran bertajuk 1771 Goresan Juang Kemerdekaan.
Sejumlah koleksi lukisan yang ditampilkan di antaranya adalah karya Raden Saleh, Affandi, hingga karya pelukis asing seperti Lee Man Fong dan Diego Rivera.
Uniknya, tak hanya para pelukis yang unjuk gigi, karya Presiden pertama Indonesia Soekarno juga menghiasi pameran ini.
Lukisan berjudul.
Ini adalah salah satu dari belasan karya Bung Karno yang menghiasi Istana Kepresidenan.
Soekarno pernah mengatakan kalau saya tidak jadi presiden, saya jadi pelukis.
Jadi bagaimana kemudian lukisan ini sungguh sungguh berarti bagi kita semua untuk membuktikan bahwa Soekarno itu seorang yang kreatif.
Dia juga artis gitu, yang mampu mengimplementasikan apa yang dia omongkan, apa yang dia bicarakan.
Soekarno memang memiliki cita rasa tinggi di bidang seni.
Sebagian besar koleksi Istana Kepresidenan merupakan hasil yang dikumpulkan oleh Soekarno.
Bahkan mulai terkumpul sebelum beliau menjabat sebagai presiden.
Korelasi antara Soekarno dan koleksi istana itu menjadi amat penting hari ini karena semua itu kalau tidak dimiliki oleh negara belum tentu terkumpul.
Pameran ini menjadi bagian yang penting dalam upaya pelestarian.
Artefak warisan dunia, terutama bagi dunia seni rupa.
Nama-nama perupa yang dipamerkan kali ini saja cukup memberi rangsangan bagi penikmat seni.
Harapannya, benda-benda koleksi Istana Kepresidenan Indonesia tetap abadi.
Tidak rusak, hilang dicuri, apalagi lenyap tak berbekas.
Ivan Nahdi, Jakarta.